Kuasa hukum Lin Che Wei, salah satu terdakwa kasus korupsi minyak goreng.
Membantah jika klien yang terlibat dalam kasus ini.
Ia juga membantah Lin Che Wei menerima sejumlah uang dari para pengusaha minyak goreng.
Kuasa hukum Lin CW, Magdir Ismail menyebut kliennya.
Yang juga mantan penasihat kebijakan di Kementerian Perdagangan.
Hanya sebagai teman diskusi Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi.
Ia menambahkan Lin Che Wei hanya memberikan masukan kepada Menteri Perdagangan.
Di mana semua masukan berasal dari usulan Dirjen Luar Negeri.
Uang, ya, beliau tidak ada di situ, itu pertama.
Kemudian kedua, tidak ada kaitannya uang itu dengan kedudukan Lin Chi Wei.
Sebagai teman diskusi dari menteri.
Itu sih yang penting.
Kemudian yang lain lagi tentu nanti kan tadi kan ditanya mengenai soal stafnya Pak Lin Chiwe.
Karena itu kan berkaitan dengan laporan.
Karena Pak Lin Chiwe kan harus mengejar pihak-pihak tertentu.
Tentu yang dianggap sudah melaksanakan kewajibannya.
Tetapi kok mereka juga tidak, hak-hak mereka tidak diberikan.
Itu kaitannya dengan dalam hal seperti itu. Gitu.
Dan nanti ini yang akan kita tanya kepada saksi yang bersangkutan.